Jelang pemberlakuan larangan mudik pada 6 Mei mendatang, ribuan orang meninggalkan Jakarta menggunakan pesawat terbang dari Bandara Soekarno-Hatta.
Arus keberangkatan penumpang pesawat terlihat di Terminal 2 Bandara Soekarno-Hatta Selasa pagi atau 2 hari jelang diberlakukannya aturan larangan mudik per 6 Mei nanti.
Para penumpang diharuskan melakukan validasi dokumen untuk memastikan bukti negatif dari pemeriksaan rapid test antigen atau PCR berlaku 1 kali 24 jam sebelum keberangkatan.
Sesuai syarat dalam adendum Surat Edaran Satuan Tugas Penanganan COVID-19 Nomor 13 Tahun 2020.
Tercatat ada 185 penerbangan yang berangkat dari Terminal 2 Bandara Soetta pada Selasa dengan estimasi jumlah penumpang mencapai 22.306 penumpang.
Para pemudik dengan pesawat ini mengaku berangkat lebih awal untuk menghindari aturan larangan mudik yang berlaku 6
17 Mei mendatang. Karena kan katanya tanggal 6 harus pakai SIKM, surat izin.
Gitu. Nah, mending pulangnya sebelum itu aja gitu.
Kalau untuk syarat pulang sekarang ini apa aja sih, Mbak?
Rapid antigen sih yang paling perlu.
Dari tanggal sampai 6 sampai 17 itu kan harus pakai surat SIKM dan itu kan kayak nggak semua orang bisa lolos sih.
Ini sudah mulai libur kan? Kerjanya bagaimana?
Iya, udah mulai cuti sih, ambil cuti.
Sekalian silaturahmi, ada kerjaan di Makassar.
Memilih untuk terbang hari ini kenapa?
Kan aturan sampai tanggal 6.
Sebelum tanggal 6 kan, kalau tanggal 6 udah dilarang.